Manggil Shelby kemari.
Tanah Babe laku 10 miliar.
Aduh, duit semua tuh, Bang.
Besok pagi tuh orang mau ke sini.
Besok anterin Jun ke kelurahan ya.
Gue bacain nih bakal lo.
Kalau Babe selalu aja bela orang lain.
Timbang anak sendiri nih.
Pak Haji, insya Allah Bang Jali.
Ini tidak berbohong.
Karena saya menyaksikannya sendiri.
Maksud lo apa, Wi?
Lu mau jadi penulis skenario lo?
Enggak, Bang. Saya cuma ingin menyampaikan yang benar aja.
Iya bener bang, bener.
Oh, jadi maksud lo berdua?
Gue kagak bener gitu ya?
Ribut aja lo orang berdua.
Lu lagi. Lihat dulu makanya.
Kayak begini nih.
Gue cuma minta sama lo berdua.
Jadi gini sih, Bang?
Tadi kan nggak kayak begini, Li.
Nah, itu dia sih kagak ngerti.
Siapa yang ganti?
Abang anterin Encun ke kelurahan ya.
Mau ngapain emangnya, Cun?
Encun mau ngurus KTP.
Ancun kan bisa urus sendiri.
Cun kan tahu abang lagi sibuk.
Perasaan Cun liat cuma mondar mandir gak karuan.
Bukan urusan kacangan.
Fikri, kebetulan lo pulang.
Lu aja ya yang bantuin Nyak ngurusin perpanjangan KTP ya.
Waduh, kagak bisa, Nya.
Ntar urusannya bisa berabe.
Nya kalau ngurusin KTP.
Nya harus datang sendiri.
Biar nyantai di foto sama dia.
Emang surat panggilan dari kelurahannya mana?
Fikri, nya kagak budek.
Kalau Pak Lurah manggil Nyak.
Pasti Nyak datang.
Kagak perlu pakai surat-surat segala.
Bukannya maksud Fikri itu.
Surat panggilan biar terdata di kelurahan gitu nyak.
Bukan manggil-manggil kayak Tarzan gitu.
Deh, nyak cari dulu surat panggilannya.
Ntar kasih tau Fikri ya.
Fikri masuk dulu ya.
Waalaikumsalam, Uda Rosidi.
Ribet banget ya.
Potong sapi aja sendiri, ya.
Uda Rosidi datang ke sini.
Emangnya kalau ngurus KTP kudu pakai surat panggilan ya?
Kan surat panggilan untuk
Pok Encon iko sudah ambo satukan.
Pada surat panggilan.
Pak Mansur beserta anak-anak menantunya.
Sudah ambo titipkan ke.
Iya beneran, Pak.
Oh iya deh, tapi 10 miliar deh.
Jangan dikurangin lagi sama ini itu.
Iya, Pak, jadi.
Iya, makasih Pak Boyke.
Iya, makasih Pak ya.
Begini bisnis.
Apa sih, Bang?
Manggil Shelby kemari.
Tanah Babe laku 10 miliar.
Hah? 10 miliar, Bang?
Suami lo, Bang.
Aduh, duit semua tuh, Bang.
Besok pagi tuh orang mau ke sini.
Besok anterin Jun ke kelurahan ya.
Jun mau ngurus KTP.
Timbang ke kelurahan doang.
Kenapa sih mesti ngeribetin abang?
Pergi aja sendiri.
Abang sibuk nari-nari aja.
Pan Alia minta anterin abang.
Cun pergi aja sendiri ya.
Kalau nggak minta antar sama Pikri.

Oh.
Masa depan.
Surat tanah Babe mana?
Aduh, Shelby lupa, Bang.
Kirain abang gak butuh.
Lu cadelnya doang.
Keren lo, payah lo.
Oh, ayo.
Beh, aye mau ngambil surat panggilan buat bikin IKTP.
Katanya udah Rosidi.
Udah dikasihin ke Selby.
Ya udah, lu ambil aja di kamarnya.
Di lemari kali, di dalam map.
Dari ketumpukan baju-bajunya.
Kata Babe dalam lemari.
Surat panggilan tuh kayak apa ya?
Ah, bawa aja deh semuanya.
Lah, kok kagak ada?
Perasaan I taruh di sini.
Lu kenapa sih?
Kelihatannya sibuk banget sih.
Ini be, surat kagak ada.
Suratnya nggak ada.
Apa? Jangan bercanda lu.
Siapa yang bercanda, Bang?
Eh, gue taruh itu surat di dalam map warna merah.
Bareng sama surat surat gue yang lain.
Suratnya gak ada.
Gue udah janjian sama Pak Boyke.
Mau ngasih tuh surat sama dia.
Jangan-jangan tuh surat ditemuin sama Babe di kamar.
Terus diambil sama Babe, dimasukin ke kamarnya lagi.
Buruan deh, buruan, buruan.
Misalnya nih ya, suratnya kan ketemu nih.
Emangnya abang bisa ngeyakinin Babeh untuk nggak ngewakafin tanah itu?
Tinggal yakinin Babe.
Pak Boyke mau bangun rumah sakit di atas tanah.
Kita tinggal yakinin Mbak Be kalau rumah sakit itu lebih penting daripada sekolah madrasah.
Supaya Babe mau jual tanahnya sama Pak Boyke.
Kita bagi tugas deh.
Lu ambil tuh surat tanah.
Gue yang bujuk Babe.
Ahli waris babe yang ganteng nih yang datang.
Be, ngobrol bentar yuk.
Ngantuk nih.
Bentaran aja, Be.
Ada apaan sih lu?
Kita ngobrol di luar bentar ya.
Barusan aja gue ngobrol sama Fikri sono, gue masuk gara-gara banyak nyamuk.
Gue takut masuk angin.
Kalau ngobrol di sini kagak enak.
Kangen juga kan gak ngobrol.
Ntar kalau capek masuk angin segala macem.
Ahli waris gue yang.